Sejumlah sekolah menengah kejuruan di Banyumas, Jawa Tengah hari ini mulai menggelar ujian nasional berbasis komputer UNBK.
Namun pihak sekolah masih khawatir listrik padam saat UNBK berlangsung karena kekurangan mesin genset dan cuaca yang buruk.
UNBK di SMKN 2 Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah berjalan dengan rasa was-was.
Pihak sekolah mengkhawatirkan listrik padam saat UNBK berlangsung.
Untuk tahun ini, pihak sekolah menyelenggarakan UNBK dua sesi dalam sehari.
Sesi pertama mulai jam 7.30 sampai 9 dan sesi kedua 9.30 sampai pukul 12.
Dua sesi ini dilakukan guna antisipasi listrik mati saat sore hari karena sering terjadi hujan deras disertai petir dan angin kencang.
Selain itu, pihak sekolah hanya mempunyai dua mesin genset sehingga tidak sanggup mengaliri listrik 8 ruangan yang digunakan untuk UNBK.
pihak sekolah mengkhawatirkan listrik padam saat unbk berlangsung
Ada petir dan yang lainnya, listrik mati.
Saya putuskan semuanya dua sesi dan alhamdulillah ruangannya cukup. Pak, antisipasinya?
Kalau listrik mati gimana? Listrik mati genset. Selain genset. Tapi itu saja secara teori genset pun kelihatannya tidak mampu. Kalau PLN sampai mematikan ya agak repot juga.
Paling maksimal nanti ikut susulan. Atau mudah-mudahan pas waktu pelaksanaan.
Pihak sekolah berharap UNBK berjalan lancar, aman, tak terkendala listrik mati.
Tahun ini siswa SMKN 2 Purwokerto yang mengikuti UNBK berjumlah 495 siswa.
Ujian nasional berbasis komputer atau UNBK kini dilaksanakan banyak sekolah di tanah air termasuk di Bali.
Namun seperti tahun-tahun sebelumnya, di beberapa tempat masalah internet dan server masih jadi kendala.
Pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di SMK Pariwisata Dalung, Badung, Bali sempat tertunda sekitar 30 menit karena gangguan jaringan internet dan server.
Ujian yang menurut jadwal seharusnya dilaksanakan pukul 08.00 waktu Indonesia Tengah baru bisa dimulai pada pukul
08.30. Pelaksanaannya mulai hari ini sampai hari Kamis. Oke, jumlah siswa kita adalah
Tadi pagi sih memang ada kendala sedikit untuk internetnya, tapi setelah itu 15 menit sudah bisa dilakukan.
Jadi kita agak mundur 30 menit, 8.30.
Selain itu, laptop yang digunakan sejumlah siswa juga tidak berfungsi maksimal karena masalah server.
Cuman kendalanya sedikit pada materinya karena ada yang membingungkan dan beberapa teman ada yang laptopnya kurang berfungsi dengan baik.
Kalau untuk server atau jaringan internetnya gimana?
Server dan jaringan internetnya untuk saya sendiri lancar.
Tapi ada beberapa teman yang memang sering.
Logout sendiri dan harus mengulang beberapa kali.
UNBK di sekolah ini dibagi dalam tiga sesi.
Masing-masing diikuti 102 siswa.
Nandang Risada Astika, Badung.